Gue kan mau ngerayain ulang tahunnya Riri.
Tapi kan karena gue di Amerika, jadi gue gak bisa ke sana.
Jadi gue minta tolong Mas Haris untuk bikin surprise untuk Riri.
Di, nih rotinya.
Dihabisin. Mama udah susah payah nyariinnya buat kamu.
Kamu mesti makan yang banyak.
Syukurlah, Andi udah ada nafsu makan.
Sampai semangat gitu minta roti.
Dia kelihatan bahagia.

Tapi sampai sekarang belum ada yang ngucapin selamat ulang tahun sama sekali.
ulang tahun gue gak penting ya

Gak ngucapin.
Tapi Andi sakit sih, nggak bisa disalahin.
Enggak, dia pasti nggak tahu aku ulang tahun.
Ternyata dia beneran ada di sini.
Tapi dia ngapain di sini?
Jangan-jangan Andi kenapa-napa.
andi kenapa riz
Riri benar-benar mengkhawatirkan keadaan Andi.
Terus, kenapa gue jadi ngerasa cemburu gini?
Enggak, enggak. Ini enggak benar.
Gue datang ke sini cuma demi ngejalanin keinginan Andi.
Bukan yang lain.
Haris adalah orang pertama yang ngasih kado ke gue.
Buat ulang tahun gue.
Walaupun dia nggak ngucapin apa-apa sih.
Tapi kok gue bahagia banget ya.
Dikasih bunga sama dia.
Ya udah kita ngobrol di taman belakang aja yuk.
Dari Andi.
Kayaknya aku mau roti deh.
Boleh minta tolong beliin?
Paling sebentar lagi susternya datang kok bawain makanan.
Tapi aku maunya sekarang.
Please, Ma, aku lapar banget.
Pengen makan roti sekarang.
Selamat ulang tahun ya sayang ya.
Gimana, kamu suka sama bunga yang aku kasih?
Jadi bunga ini dari Andi.
Bukan dari Haris.
Kamu walaupun jauh tapi ingat sama ulang tahun aku.
Aku punya satu hadiah lagi buat kamu, Ri.
Untuk ngerayain ulang tahun kamu.
Kamu bayangin aja aku ada di situ.
Berdansa sama kamu.
Walaupun aku jauh.
Aku mau kamu tetap ngerasain kehadiran aku di sana.
Aku akan pasang lagu romantis untuk kita.
Gue jadi ngebayangin.
Bukannya Andi lagi berobat di Amerika?
Kok lo malah disurprisein sama Haris sih?
Jangan salah sangka dulu.
Lagian gue datang ke sini itu atas perintah Andin.
Kalau emang nggak percaya.
Salam dari Amerika.
Gue kan mau ngerayain ulang tahunnya Riri.
Tapi kan karena gue di Amerika.
Jadi gue gak bisa ke sana.
Jadi gue minta tolong Mas Haris untuk.
Bikin surprise untuk Riri.
Mama udah susah payah nyariinnya buat kamu.
Makasih ya, Mak.
Kamu mesti makan yang banyak.
Andi udah ada nafsu makan.
Sampai semangat gitu minta roti.
Dia kelihatan bahagia.